Ex pemain sepak bola klub PSM Makassar dan PSIM Yogyakarta, Ahmad Hisyam Tolle,
Ditangkap polisi usai melakukan penikaman dengan pecahan botol.
Terhadap seorang petugas keamanan di rumah bernyanyi di Jalan Perintis Kemerdekaan.
Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Sabtu pagi.
Hisyam Tole yang diketahui masih dalam keadaan mabuk.
Sempat melakukan perlawanan hingga aparat melakukan tindakan tegas.
Dengan mengikat tangan tersangka dan memasukkannya ke mobil untuk dibawa ke Mapolsek Biringkanaya.
Sementara korban yang menderita luka di bagian leher dan tangan dirawat di Rumah Sakit Daya, Makassar.
Menurut polisi, peristiwa ini diawali perselisihan tersangka dengan seseorang di dalam rumah bernyanyi.
Hingga korban ingin melerai, namun malah ditikam dengan pecahan botol.
Sementara itu tak terima ditegur karena mengamuk di dalam kamarnya.
Seorang warga negara asing asal Nigeria bernama Agustus Nwambara.
Melakukan penganiayaan terhadap dua lansia perempuan sesama penghuni sebuah apartemen.
Di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara, Jumat malam.
Polisi yang mendapatkan laporan mengamankan pelaku.
Sedangkan korban dilarikan ke rumah sakit untuk menjalani perawatan.
Karena alami luka akibat senjata tajam.
Tim Liputan CNN Indonesia.